Video yang menampilkan sekelompok ibu-ibu mendatangi rumah pengelola arisan pada hari Minggu kemarin ini viral di jagat media sosial.
Arisan yang diduga bodong tersebut dikelola sepasang suami istri di kawasan Bale Endah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Mereka tak jua mendapatkan kabar dan kejelasan tentang arisan yang diikuti sejak beberapa bulan terakhir.
Akhirnya Senin petang, ibu-ibu ini mendatangi kantor kepolisian Satreskrim Polresta Bandung untuk membuat laporan penipuan arisan bodong.
Diketahui total ada sebanyak 67 orang yang menjadi korban.
Ibu-ibu ini mengaku tergiur dengan keuntungan yang nantinya akan didapatkan.
Akibatnya jumlah total kerugian yang dialami para korban ditaksir mencapai 2 miliar rupiah.
Itu arisan bodong berarti, Bu, ya?
Iya, mulanya saya tidak tahu, kira itu arisan biasa aja.
Makanya saya ikutan, ikutan ternyata.
Modalnya juga nggak kembali, boro-boro untung.
Polisi membenarkan pihaknya menerima laporan arisan bodong tersebut.
Pihaknya pun akan segera melakukan penyelidikan dugaan kasus penipuan dan penggelapan ini.
Untuk jumlah orang yang dirugikan.
Berikut dengan jumlah.
Kerugiannya itu sendiri masih dalam proses pendalaman.
Karena sekarang kita masih dalam proses pemeriksaan saksi-saksi.
Kita masih menghimpun keterangan terkait dengan fakta-fakta berkenaan dengan persoalan ini.
Para korban berharap agar pihak kepolisian dapat segera mengungkap kasus ini.
Atau melakukan mediasi dengan pelaku.
Untuk segera bertanggung jawab dengan mengembalikan seluruh uang milik para korban.
Chandra Febriana, Bandung, Jawa Barat.